Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi, pengurus Partai Keadilan Sejahtera.
Selasa sore bertemu pengurus Partai Berkarya. Kedua partai sepakat.
Untuk kritis atas kebijakan pemerintah yang tidak berpihak pada rakyat.
Dalam pertemuan yang digelar tertutup selama satu jam ini,
PKS dan Berkarya menyepakati 5 butir kesepahaman.
Yakni kerjasama politik dalam Pilkada 2020.
Menjaga demokrasi, kedaulatan dan keutuhan NKRI.
Memperjuangkan keadilan bagi seluruh masyarakat.
Serta membangun kemandirian ekonomi nasional.
Meski Partai Berkarya tak memiliki perwakilan di parlemen,
Kehadiran Partai Berkarya mampu memperkuat peran oposisi PKS.
Tetapi sebagai partai politik tentu berkarya juga memiliki hak ya.
Bersuara, ya, menjadi kelompok penekan.
Untuk menguatkan pihak yang di luar pemerintahan tapi berada di parlemen.
Nah, itu juga itu yang kami butuhkan dari Berkarya nanti.
Mereka memberikan penguatan-penguatan untuk mengkritisi pemerintah.
Walaupun tentu dari sisi suara mereka tidak punya hak suara.
Tetapi tentu dari sisi opini, pembentukan opini dan juga pressure.
Kepada pemerintah itu juga sangat bermanfaat.
Nah, yang
Berkarya tidak dalam posisi memang bahasa langsung oposisi.
Karena memang seperti diketahui.
Seperti diketahui, oposisi memang tidak secara langsung ada di Indonesia.
Karenanya kami akan selalu berpihak pada rakyat.
Apa kebijakan yang baik untuk rakyat, kami akan mendukung pemerintahan.
Apa kebijakan tersebut.
Tapi kalau tidak baik tentunya kami akan menyuarakan juga untuk rakyat.
Bagaimana yang lebih baik.
Dan bagaimana solusinya juga untuk kebaikan itu.
Partai Keadilan Sejahtera melanjutkan manuver politiknya.
Dengan menggelar pertemuan bersama petinggi Partai Berkarya.
Apakah PKS ingin membangun oposisi solid?
Mengawal pemerintahan atau ada motif politik lain di balik safari politik PKS?
Kita akan membahasnya pada malam hari ini dengan para narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada Kang Pipin Sofian, Ketua Departemen Politik DPP PKS.
Kemudian ada Bang Fasko Ruseimi.
Yang merupakan Ketua DPP Partai Berkarya.
Dan ada juga Mas Henry Satrio, analis politik dari Kedai Kopi.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya pada malam hari ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa sebetulnya motif pertemuan tadi?
Antara Presiden PKS, pengurus PKS.
Dengan pengurus dari Partai Berkarya yang didatangi langsung oleh ketua umumnya.
Jadi ini bagian dari rangkaian sebelumnya.
Jadi kita waktu itu bertemu dengan Pak Prabowo.
Terus kemudian dengan Pak Surya Paloh.
Dan kemudian hari ini kita bertemu dengan Pak Mas Tommy.
Dan jajaran petinggi Partai Berkarya.
Bagi PKS bahwa politik itu tidak boleh menyeramkan.
PKS berada di luar pemerintahan menjadi oposisi.
Tetapi tidak berdasarkan kebencian, permusuhan.
Kami mengajak kemarin bertemu dengan di dalam pemerintahan.
Sekarang dengan Partai Berkarya yang di luar pemerintahan.
Untuk sama-sama membangun demokrasi yang sehat.
Agar ada keseimbangan.
Agar ada suara masyarakat itu dikanalisasi oleh partai politik.
Karena Partai Berkarya di luar pemerintahan dan juga di luar parlemen.
Pada dasarnya kami welcome dengan siapa pun elemen bangsa.
Terutama partai politik.
Ke depan kami ada rencana dengan Demokrat, PAN gitu ya.
Dan kemudian dengan partai lain.
Ini ingin menunjukkan bahwa.
Jangan sampai ada kebencian, narasi kebencian, narasi permusuhan.
Meskipun pada hal tertentu.
Terutama kebijakan pemerintah yang tadi disampaikan.
Di antaranya kenaikan tarif BPJS.
Kami secara tegas menolak itu.
Oke, tapi kan sejak awal memang Berkarya juga sudah bersama dengan PKS.
Pada saat mendukung Pak Prabowo pada pilpres yang kemarin.
Kemudian apa yang membuat berkarya ini sangat seksi?
Sehingga harus ikut diajak bergabung.
Padahal tidak ada perwakilannya di parlemen.
dan perwakilannya di dprd itu hanya ada satu ratus enam puluh

Jadi yang harus dipahami adalah bahwa setelah koalisi Pak Prabowo itu.
Selesai, maka masing-masing partai dikembalikan sendiri.
Untuk memutuskan berada di mana posisinya.
Dan kemudian PKS salah satunya saya kira berkarya.
Bersama sama memposisikan di luar pemerintahan.
Dan saya kira ini poin yang sangat penting ke depan.
Kesepahaman di antara kedua belah partai.
Tadi ada 5 kesepahaman.
Salah satunya dalam waktu dekat terkait dengan pilkada.
kami sangat concern pilkada dua ribu dua puluh adalah kerjasama yang paling jangkau

Dan kami sangat meng-highlight bahwa kita memperjuangkan kesejahteraan dan keadilan.
Bagi masyarakat dalam kompetisi pilkada.
Tanpa adanya unsur politisasi SARA.
Kemudian politik uang.
Kemudian kebencian dan yang lainnya.
Ini kita sepakati.
Dan kami berharap bahwa pilkada ke depan.
Pemerintah dan penyelenggara bisa menyelenggarakan secara jujur dan adil.
Oke, Bang Vasco, apa sih yang ditawarkan Berkarya ke PKS?
Padahal kan PKS sudah kuat jaringannya di daerah.
Sudah punya calon calon kepala daerah yang mungkin sudah disiapkan.
Dan kemarin juga sudah perolehan suaranya naik dari pemilu yang sebelumnya.
Apa yang ditawarkan berkarya ke PKS sebetulnya?
Kalau bicara tawar menawar sih kita nggak ada tawar menawar di sini.
Yang poin pertama adalah ini kita bersilaturahmi kok.
Kan nggak ada salahnya kita bersilaturahmi.
Apalagi bersilaturahmi yang awalnya kita pernah berkoalisi pada saat kemarin pilpres kemarin.
Nah, beberapa pertemuan pertemuan hari ini memang kita sepakati untuk membuat satu kesepakatan.
Kesepakatan apa? Ternyata kita sejalan.
Kita masih sejalan ternyata.
Bagaimana cara kita bisa membuat suatu demokrasi ini berjalan sesuai dengan martabat.
Kalau silaturahmi harusnya secara historis silaturahmi pertama itu datangnya ke Gerindra.
Kalau dilihat dari silaturahmi dan juga historisnya, tapi kenapa datangnya ke PKS?
kalau menurut mbak nana mungkin harusnya ke gerindra
Tapi menurut kita harusnya ke PKS dulu.
Kita punya beberapa pandangan di situ kan.
Memang di situ ada komunikasi antara elit PKS dengan Berkarya.
Yuk kita ketemuan. Oke, karena memang Partai Berkarya ya.
PKS yang lebih besar dari Partai Berkarya, kita datang ke PKS dulu.
Nanti katanya beliau juga janji juga datang juga tempat kita.
Tadi kan Bang Vasco sempat bilang ya bahwa ada persamaan pandangan.
Apakah memang Berkarya merasa kecewa dengan Gerindra karena sudah bergabung ke pemerintah, tidak
Tidak sama lagi pandangannya kemudian merapat ke PKS yang sudah jelas-jelas menjadi oposisi sendirian.
Sekarang menjadi bintang yang mungkinnya bisa mengkritik pemerintah seperti itu?
Gini Mbak, ini bukan masalah kecewa atau tidak kecewa.
Nggak perlu kecewa dalam politik.
Yang pertama kita harus betul-betul bisa membangun demokrasi ini bermartabat gitu loh.
Sesuai dengan amanah undang-undang.
Jadi kita bisa menciptakan suatu check and balance di situ.
Bukan dari sisi semua orang berduyun-duyun sekarang mau merapat semua ke.
Ke apa namanya, ke koalisi, ke pemerintah, ke kekuasaan.
Nah, kita mencoba untuk betul-betul bisa menguatkan sistem demokrasi ini berjalan dengan baik.
Jadi membantu PKS menjadi oposisi solid gitu.
Bersama-sama, bukan membantu PKS, kita bersama-sama membantu. PKS membantu Berkarya, Berkarya membantu PKS.
Nah itu tadi apa? Simbiosis mutualisme bantuannya itu apa?
itu yang kemudian menjadi pertanyaan publik
Kalau Mbak Nana tadi perhatikan pidatonya apa?
Presiden PKS menyampaikan seperti ini bahkan di situ ya.
Berkarya punya loh, di daerah-daerah pun punya penguatan buat koalisi nanti di Pilkada 2020, kenapa enggak?
Dan dari sisi itu juga kita bisa membuat penguatan-penguatan kritik-kritik yang jelas kepada pemerintah bersama-sama, kenapa enggak?
Mas Henry, bagaimana Anda melihatnya?
Apa yang bisa dibaca dari pertemuan antara PKS dengan Berkarya?
Apakah yang satunya sedang desperate atau putus asa?
Karena tidak masuk ke dalam parlemen, kemudian merapat ke koalisi, merapat ke oposisi, yakni PKS.
Atau memang ada kebutuhan motif politik lain seperti capital atau modal yang dibutuhkan untuk pilkada?
Ini justru menariknya judulnya kenapa manuver PKS.
Kenapa nggak manuver berkarya?
Karena yang mengundang PKS betul ya Kang Pipin ya?
Karena kalau misalnya tadi kita dengarkan konferensi persnya itu yang mengundang pertama kali adalah PKS menurut Mas Tommy Soeharto tadi kalau kita dengarkan.
Yalah. Gitu.
Tapi sebetulnya ini pembicaraan Langsung.
Pertanyaan kamu menarik, ini kita klarifikasi dulu aja.
Yang menarik bahwa ini kan pembicaraan dua belah pihak. Tadi mau di mana sebetulnya sama-sama ingin ada pertemuan sebetulnya.
Secara sadar baik PKS maupun Berkarya sebetulnya ingin memastikan, kalau tadi bahasanya Berkarya berkali-kali disampaikan, PKS tidak sendirian dalam posisi politik di kondisi politik saat ini.
Dan bagi kami memang sejak awal kami tidak merasa sendirian karena nanti ada Berkarya, mungkin nanti pada saatnya, mohon maaf ya.
PAN, Demokrat, kita sama-sama bersama untuk menguatkan, mengokohkan posisi oposisi untuk penyeimbang.
Yang undang siapa?
Ya, saya kira dua belah pihak. Memang ini dibicarakan.
Jadi kedua belah pihak memang punya itikat baik untuk bertemu. Tinggal tadi tempatnya karena disepakati di PKS ya alhamdulillah kami diberikan.

Suatu saat nanti kita akan bertandang.
Pertemuan ini gitu loh.
Gini Nana, PKS ini oposisi darah biru saya menyebutnya.
Untuk ukuran oposisi, ningrat ini mereka.
Yang pertama, tidak ada keinginan dari mereka memang untuk masuk ke koalisi dan sejak awal memang memutuskan untuk berada di luar koalisi Pak Jokowi.
Untuk rezim Jokowi, mereka darah biru. Sehingga
Maksudnya gimana tuh darah biru?
Jadi kalau memang mau bicara dengan oposisi saat ini.
Bukan bicara ke Gerindra lagi.
Bicaranya ke PKS.
Ya, itu satu.
Sekarang ke Berkarya juga bisa kan?
Oh ya, kemudian yang kedua.
Kalau koalisi mau bicara dengan oposisi, bicara juga ke PKS.
Nah, jadi sekarang ada Partai Berkarya kemudian ingin mentasbihkan dirinya benar-benar oposisi yang ngomongnya sama PKS.
Masalah kemudian ada simbiosis mutualisme di antara kedua belah pihak yang tadi Nana bilang ada mungkin bantuan.

Itu ya nanti aja dibilangin ya.
Tapi kalau menurut saya saat ini adalah yang terjalin adalah.
Berkarya memutuskan untuk jadi oposisi dan PKS menerima itu.
Mereka bersama-sama berjuang untuk memperjuangkan hal-hal yang ada kaitannya dengan kebaikan masyarakat.
Kalau kemudian ada kerjasama kerjasama yang lain, menurut saya ya terserah aja.
Ini kan PKS kemudian menjadi oposisi sendirian ya di parlemen. Kemudian datanglah Berkarya dan kemudian mereka bergabung.
Seberapa kuat sebetulnya Berkarya bisa menopang PKS dalam mengambil sikap oposisi?
Politik di Indonesia tidak hanya Jakarta.
Politik di Indonesia itu ada di 34 provinsi dan Berkarya ada sumbangannya 160 kursi.
Jadi itu bisa dimanfaatkan. Dan jangan lupa, nah, sekarang PKS oposisi, iya di koalisi nasional, di percaturan nasional.
Cuma kalau di daerah-daerah belum tentu juga. PDIP sama PKS saja.
Jadi satu kubu di Sulawesi Selatan misalnya kan.
Jadi artinya secara nasional dan kemudian secara lokal ini tidak sama. Tapi yang jelas adalah.
Nampaknya yang menarik ini Berkarya mengambil jalur menjadi oposisi.
Daripada menjadi koalisi pemerintah. Padahal ya orang-orang di dalamnya itu lebih punya pengalaman berkuasa dibandingkan oposisi.
Itu yang menarik sebetulnya.
Oke, nah ini apakah kemudian dengan melakukan safari politik, kemarin bertemu Nasdem,
Padahal Nasdem juga sudah menetapkan sikap ya, tetap akan berada di dalam koalisi pemerintah.
Sekarang kemudian mengundang Berkarya, kemudian akan ke rumahnya Pak SBY pekan depan.
Nah, itu apakah kemudian PKS ingin menunjukkan sikap sebagai pimpinan oposisi?
Jangan dijawab dulu, kita akan kembali saat lagi tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Nah, Kang Pipin menjawab tadi pertanyaan saya sebelum break.
Apakah kemudian dengan safari-safari yang dilakukan, mengajak tokoh-tokoh dari partai lain bertemu,
Itu ingin menunjukkan bahwa PKS itu ingin memimpin oposisi, salah satu modal untuk 2024.
Saya kira nggak begitu ya. Kalau melihat dari kata safari itu artinya kita yang jalan-jalan.
Kita kan standby di tempat, kita yang didatangi oleh Nasdem.
Kemudian ditantang oleh Berkarya.
Dan tentu mereka punya argumentasi dasar kenapa mereka mau hadir ke PKS.
Tapi lagi lagi bagi PKS kami ingin mengatakan kami tidak mau kelihatan terlalu menonjol sebagai oposisi.
Kami katakan bahwa kami sampai saat ini tidak merasa sendiri beroposisi.
Ada masyarakat di belakang kami yang ingin suaranya disampaikan melalui PKS.
Untuk apa? Untuk sebagai second opinion terhadap kebijakan masyarakat.
saya kira ini poin pentingnya makanya kemudian kita harus menjawab ini
Berkarya hadir, kami sama-sama. 5 poin itu kita bicarakan bareng-bareng.
Salah satu poinnya penolakan terkait kenaikan BPJS, kemudian nanti 2020 ada rencana kenaikan tarif dasar listrik.
Kita bicarakan itu. Kemudian yang paling esensial adalah tadi.
Kita ingin ada keadilan bagi seluruh masyarakat dan mengecam segala bentuk stigmatisasi.
Kriminalisasi terhadap ulama, kemudian kepada tokoh-tokoh dan kemudian kepada para aktivis yang kontra dengan kebijakan pemerintah.
Jadi poinnya adalah bahwa kita ini jangan seakan akan bahwa narasi yang dibangun oleh pemerintah.
Seakan-akan bahwa oh ini perlu dinaikkan, oh ini kebijakan radikalisme diramaikan.
Terus kemudian tidak ada narasi kontra dari kita, terutama partai oposisi.
Jadi bagi PKS penyeimbang demokrasi yang sehat itu jangan sampai melahirkan defisit demokrasi.
Di mana masyarakat merasa bahwa ah.

Tidak berdampak terhadap kesejahteraan masyarakat. Yang ada adalah malah membebani masyarakat.
Itu nggak ada kekhawatiran tentang image Orde Baru dan lain-lain ya di sana?
Apakah akan dibahas pada saat pertemuan tadi? Begini.
Ini kan kali pertamanya Tommy Soeharto muncul, saya juga baru dengar tuh.
Mas Tommy bicara di publik pakai mikrofon gitu.
Oke, nanti saya mau tanya itu ke kadernya.
Nggak, mau saya pada saat ini, apakah tadi juga apakah ada diperbincangkan juga itu tentang image Orde Baru itu?
Kan pastinya kan.
PKS ingin berada di jalan saat ini kan.
Nggak terkooptasi dengan Orde Baru. Kalau kita melihat, saya
Jawab ya. Oke, boleh, boleh. Oke.
Gak apa-apa, gak apa-apa.
Kalau melihat dengan detail poin nomor satu.
Membangun demokrasi yang sehat.
Sesuai dengan aspirasi reformasi dalam bingkai Pancasila dan NKRI.
Berkarya, keluarga apa. Bagus itu kata-katanya.
Beliau mereka siap untuk menuliskan ada kesepahaman bersama.
Dengan menuliskan poin nomor 1.
Memasukkan demokrasi yang sehat.
Sesuai dengan aspirasi reformasi.
Tapi ngerti maksudnya kan, demokrasi yang sehat itu paham maksudnya. Iya, harusnya.
Jadi inilah kenapa saya kira berkarya, saya kira sudah ada perubahan.
Dan sebagaimana kami juga menyampaikan bahwa perlu adanya check and balance.
Adanya oposisi yang kuat.
Saya kira tidak bisa orang berpikir bahwa.
Ah, tidak akan ada perubahan.
Semua juga pasti akan ada perubahan.
Termasuk cara pandang partai.
Vasco, ini kan menarik sekali ya.
Selama kemarin mendukung Pak Prabowo pada saat Pilpres.
Meskipun Berkarya dan juga Gerindra.
Kemudian PKS berkoalisi tidak pernah satupun.
Pak Tommy Soeharto itu melakukan silaturahmi politik.
Ataupun keluar dari sarangnya.
Nah, sekarang ini Pak Tommy sampai turun gunung.
Kemudian datang ke kantor DPP PKS.
Apa yang sebetulnya sedang disampaikan pesannya?
Apakah sudah merasa kecewa atau desperate atau seperti apa sih?
Nah, ini yang menarik harus kita bahas di sini.
Yang pertama, Pak Tommy datang kok ke Pak Prabowo juga.
Pak Tommy juga datang ke Istimewa Ulama, datang kok.
Nah, sekarang ini poin terpenting adalah.
Berarti Pak Tommy ini pengen ketemu langsung sama PKS.
Jadi bukan hanya kita kita para pengurusnya.
Tapi Pak Tommy yang langsung pengen ketemu langsung sama Presiden PKS.
Sama Habib Salim Segaf dan Sekjen Mustafa Kamal.
Betul-betul ingin berinteraksi seperti
Apa sih ikatan emosional kita?
Ternyata cocok dan akhirnya kita mendapatkan satu lima kesepakatan itu.
Berarti ikatan emosionalnya nggak tercapai dengan Gerindra, kemudian dengan PAN, dengan Demokrat.
Karena yang didatangi pertama PKS.
Ini kan baru pertemuan pertama kita dengan partai yang ada ya.
Maksudnya bukan berarti kan gini.
Kalau poin yang nomor satu kita bahas yang tadi seperti yang Kang Pipin sampaikan.
Itu kan berkomitmen untuk membangun demokrasi yang sehat dan bermartabat sesuai amanat reformasi dan bingkai Pancasila serta Undang-Undang Dasar 45.
Ini demokrasi yang sehat ini apa?
Demokrasi yang sehat karena memang kata-kata oposisi ini nggak ada dalam demokrasi kita.
Tapi memang kita harus membuat ciptakan suatu sistem yang ada check and balance-nya.
Jadi pemerintah ini nggak semena-mena dia bisa bikin semua kebijakan apa pun.
Kita bisa mengontrol untuk partai yang ada di luar pemerintahan, kita kontrol.
Apabila ada kebijakan yang salah, tidak pro kepada rakyat, kita kritik.
Semua kita bisa kritik. Jadi terciptalah demokrasi yang sehat di situ.
Oke, kemudian targetnya itu apa sebetulnya?
Itu kan ada pembahasan soal kerjasama di Pilkada 2020.
Kalau kita lihat perolehan suara dari Partai Berkarya hanya ada 160 anggota DPRD.
Dan kita, saya belum cek sih sebetulnya daerah-daerahnya.
Apakah sudah ada pemetaannya kira-kira PKS dan juga Partai Berkarya itu akan berkolaborasi di mana untuk Pilkada 2020?
Ya, saya kira itu masih penjajakan ya. Jadi kesepahaman itu penjajakan bahwa.
Kita setuju bahwa kita saat ini sedang memetakan di mana kekuatan PKS, di mana juga kekuatan Berkarya.
Di mana ada anggota dewan.
Jadi saya kira tadi misalnya dicontohkan Cilegon.
Salah satu yang mungkin kita akan jajaki.
Terus nanti akan di mana lagi.
Tetapi pada hari ini kita punya satu kesepahaman bahwa pilkada ke depan harus melahirkan pemimpin yang peduli dengan masyarakat.
Bukan mementingkan dirinya sendiri dan golongannya.
Ini poin penting yang tadi disepakati.
Yang kedua adalah bahwa pilkada jangan sampai terjadi semacam pembelahan di tengah-tengah masyarakat.
Sehingga muncul kebencian, politisasi SARA dan yang lainnya.
Saya kira itu yang digarisbawahi.
Kita ingin menebarkan kepada siapa pun termasuk kepada Berkarya bahwa kita ingin menang berkah bermartabat.
Itu jargon PKS dari awal.
Jadi kita tidak mau menghalalkan segala cara memenangkan pertarungan itu dengan politik uang dan yang lain.
Saya kira pendidikan politik masyarakat, kita ingin mendewasakan masyarakat dengan melahirkan pemimpin yang terbaik.
Yang memiliki syarat satu adalah berintegritas, punya kapasitas dan elektabilitas yang baik.
Henry, siapa yang lebih diuntungkan dari kolaborasi ataupun kerjasama ini?
Apakah Berkarya atau PKS atau
Saat ini ya kalau menurut saya yang diuntungkan adalah Berkarya.
Karena kan PKS sifatnya di atas.
Dia lebih maju ketimbang Berkarya.
Jadi harus saya katakan demikian karena itu tadi yang.
Yang pertama adalah darah biru.
Kemudian yang kedua, kekuatan PKS jelas secara nasional lebih kuat dibandingkan Berkarya.
Sebetulnya yang menarik itu tadi yang disampaikan oleh Kang Pipin bahwa.
PKS saat ini ingin menjadi.
Oposisi yang kuat gitu.
Oposisi yang kuat bagaimana gitu, orang masih dengan.
Baru dengan berkarya. Mungkin.
Perjalanannya akan perlahan tapi pasti.
Demokrat belum bersikap, PAN juga belum bersikap ya.
Justru nanti kan yang menarik apakah benar nih nanti Nasdem.
Misalnya Nasdem, PKS berkarya itu juga.
Sebuah rumusan politik yang menarik sekali itu akan mengubah konstelasi total.
Nah, tapi Nana di sini.
Ini saya terus terang tertarik dengan berkarya.
Di salah satu.
Perjanjiannya itu ada kata kata kedaulatan ekonomi kalau nggak salah.
Poin 4 atau 3 tuh lupa saya.
Kedaulatan ekonomi ya.
Itu kedaulatan ekonomi macam apa gitu dengan berkarya gitu kan.
Jadi menurut saya.
PKS ini harus memperjelas dulu ke konstituennya.
Ini berkarya ini sekarang ini partai politik seperti apa sih?
Orangnya ada Mas Tommy.
Kemudian ada Mbak Titi, ada.
Yang menurut saya paling terbuka di berkarya saat ini.
Yang tadi di video itu juga nggak ada gitu.
Tapi Anda hadir kan di pertemuan tadi?
Di video itu kan saya bilang video itu.
Tolong juga Bang Pipin juga jelaskan.
PKS melihat berkarya saat ini gitu ya.
Dengan segudang sejarah.
Yang memang kita perlu pertanyakan. Jadi pada saat.
Ada poin tentang.
Kedaulatan ekonomi itu disampaikan.
Itu kedaulatan ekonomi akan seperti apa?
Itu menurut saya yang beberapa challenge.
Yang menurut saya perlu dijelaskan gitu saat ini.
Siap.
Jadi kalau pertanyaannya tadi adalah siapa yang diuntungkan, saat ini masih berkarya.
Saya katakan nih PKS tahu nggak nih.
Tujuannya apakah hanya sekedar menerima partai politik yang datang aja gitu.
terlebih lagi anget gitu kan
Sekedar panggung politik di depan saja?
Artinya supaya PKS terlihat.
Kuat, ingin membangun oposisi solid.
Serta kemarin berusaha untuk.
Merayu Nasdem, tapi tampaknya.
Tidak tercapai, kemudian sekarang.
Berusaha untuk menerima berkarya dan nanti akan.
Safari dilanjutkan datang ke Pak SBY di Demokrat.
Atau akan seperti apa sih?
Akan seperti apa kira-kira? Nah, kalau menurut saya.
Kalau menurut saya.
PKS ini ya itu tadi, yang pertama.
Dia memang sendirian.
Dua partai politik ini kan.
Belum pernah mereka mengatakan.
Oposisi. Belum pernah.
Bahkan sampai saat ini pun kita.
Menunggu tuh pidato Pak SBY.
Kira-kira ada di mana? Kan belum juga.
Mungkin mengharapkan reshuffle dulu baru pidato.
Oke, kita bahas nanti setelah jeda.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan.
Layar Demokrasi. Bang Henry, silahkan dilanjutkan.
Tadi soal analisisnya.
Demokrat, kemudian ada PAN juga kan.
Belum bicara apa-apa. Jadi kalau kemudian.
Nanti Demokrat dan PAN ikut.
Ke PKS sih terus terang.
Buat saya surprise juga karena.
Menurut saya hampir pasti mereka masuk ke koalisi gitu.
Nasdem ketemu PKS.
Berkarya ketemu PKS.
Nanti kalau SBY ketemu PKS, PAN.
Pan kemudian ketemu PKS.
Juga ini itu.
Baru menguntungkan PKS.
Jadi apalah itu nanti namanya.
Jadi radikalisme yang selama ini.
Menempel pada jaket PKS itu.
Sudah tidak lagi.
Jadi dari pertemuan antara Nasdem dengan PKS.
Kemudian berkarya dengan PKS.
Itu PKS belum diuntungkan sama sekali kalau menurut Anda?
Oh, kalau dengan Nasdem sudah, kan tadi kita bicara dengan Berkarya.
Kalau dengan Nasdem.
Pengakuan bahwa PKS ini adalah.
Oposisi darah biru itu dari Nasdem.
Karena Nasdem kan di koalisi Pak Jokowi.
Dia punya tempat yang spesial juga di.
Di pemerintahan Pak Jokowi.
Kemudian sampai datang ke PKS.
Dikomentarin berkali-kali oleh Presiden Jokowi.
Itu jelas menguntungkan PKS.
Kang Pipin, saya sebetulnya penasaran ya.
Tadi pada pertemuan tertutup selama 1 jam.
Petinggi PKS dengan petinggi Berkarya itu.
Sempat membicarakan soal sikap.
Ataupun pilihan politiknya Gerindra nggak sih?
Bagaimana sebetulnya PKS memandang
Gerindra saat ini?
Tidak ada tadi, tidak dibahas ya.
Mungkin dilupakan kali. Kita berbalas.
Pantun malah pantun-pantunan tadi.
Jadi kita fokus bagaimana membahas tentang.
Kerjasama yang mungkin dibangun ke depan.
Antara PKS dan Berkarya.
Memang tadi ada tiga pantun yang disampaikan.
Oleh Habib Salim, kemudian Habib Salim.
Ketua Majelis Syuro PKS itu menyampaikan bahwa.
Kita ini satu tubuh dalam satu bangsa ini.
Tidak bisa diselesaikan oleh satu elemen bangsa.
Oleh satu orang, harus bersama-sama.
Dan di situ juga disampaikan bahwa.
Pentingnya kita saling memiliki bangsa ini.
Terus kemudian disampaikan bahwa.
Lima poin itu memang menjadi.
Itikat kita untuk kita sampaikan.
Juga ke pihak yang lain.
Jadi kami ingin menyampaikan bahwa.
Niat kami adalah lurus, kami ingin betul-betul.
Demokrasi ini bisa dinikmati.
Oleh seluruh masyarakat.
Tidak ada namanya kebencian.
Atau permusuhan di tengah-tengah masyarakat.
Kami ingin mempercepat.
Rekonsiliasi di tengah masyarakat.
Yang mohon maaf dalam kami memandang.
Ada semacam tidak berhasil.
Yang dilakukan oleh pemerintah dan salah memaknai.
kalau misalnya di luar pemerintah pemerintah yang memandang ada semacam tidak berhasil yang dilakukan oleh pemerintah dan salah memaknai

jadi ketika ada datang
nasdem ke pks kemudian
Berkarya juga hari ini datang, kemudian nanti.
Kami akan datang ke partai partai yang lain.
Itu dalam rangka apa? Dalam rangka.
Ingin membangun kesejukan.
Kerukunan dalam berpolitik.
Dalam menilai kebijakan pemerintah.
Bahwa kalau ini yang tidak pro rakyat.
Tidak berpihak kepada kepentingan rakyat.
Kami akan tolak, kami akan berikan.
Solusi alternatifnya, tetapi kalau
Memang bagus, kami akan apresiasi.
Dan akan puji pemerintah.
Jadi saya kira itu, dan saya kira itu juga.
Sepaham yang tadi disampaikan oleh.
Mas Tommy ketika dalam konferensi pers.
Indonesia ini negara yang besar dan harus.
Punya orang yang punya pikiran besar.
Untuk menyelesaikan ini. Dan.
Tidak boleh ada stigma.
Kemudian ada narasi bahwa.
Ini partai Islam berbahaya.
Partai nasionalis juga berbahaya bagi Islam.
Semuanya harus saling merangkul.
Makanya ada rangkulan kebangsaan.
Yang dibawa. Tadi juga kami.
Menyebutnya silaturahim kebangsaan.
Dan ini saya kira menyejukkan bagi para penonton.
Dan kami berharap bahwa ini.
Bisa terus menerus nanti insya Allah.
Mudah-mudahan pertemuan dengan Pak SBY juga.
Kita bisa saling membangun kesepahaman yang sama.
Menarik bahwa setelah bertemu dengan
Berkarya kemudian bertemu dengan Pak SBY.
Kenapa tidak bertemu dengan Pak Prabowo?
Yang merupakan rekan setia.
Dalam satu perahu koalisi.
Selama bertahun-tahun. Kenapa?
Sepertinya Pak Prabowo tidak menjadi pilihan.
Untuk didatangi ataupun diundang ke dalam.
Prabowo pertama kali ditemui.
Satu hari sebelum beliau dilantik.
Presiden PKS bertemu.
Datang ke Kertanegara untuk.
Menyampaikan Pak Prabowo.
Kami berada di luar, Pak Prabowo silahkan.
berada di dalam pemerintahan
Diliput, kemudian tidak menjadi konsumsi publik.
Sebesar pada saat pertemuan PKS.
Datang, media.
saya kira kami kan tidak bisa memaksakan itu
Gitu loh. Saya kira kami kan tidak bisa memaksakan itu.
Jadi kami menyampaikan ke media.
Bahwa kami waktu itu akan berkunjung.
Ke Pak Prabowo untuk sama-sama.
Saling memahami dan di situ Pak Prabowo.
Menghormati pilihan PKS untuk di luar.
Pemerintahan dan PKS menghormati pilihan.
Pak Prabowo untuk berada di dalam pemerintahan.
Kondisi demikian kami ingin memberikan.
Contoh kepada masyarakat bagaimana.
Demokrasi dan kedewasaan.
Dalam berpolitik itu harus dicontohkan.
Sehingga ada turunan.
Kepada masyarakat juga berperilaku.
Hal yang sama. Ada ajakan tidak sih sebetulnya tadi?
Dari PKS kemudian.
Untuk bergabung dalam satu perahu oposisi.
Dan kemudian kemungkinan nanti akan.
Disampaikan juga pada saat bertemu dengan Pak SBY.
Dari Partai Demokrat atau mungkin dengan.
PAN nantinya? Ada ajakan tadi?
Tahapan selanjutnya ya.
Tentu setiap partai politik masih.
Mempunyai pandangan yang berbeda dengan.
Kata oposisi dan kemudian.
Berkarya menggunakan kata alternatif.
Dan memang disebutkan.
Oposisi saat ini menjadi.
Apa namanya, menjadi.
Yang dilekatkan kepada PKS.
Saya kira itu sah sah saja dan kemudian.
Berkarya menggunakan kata alternatif.
Tetapi dari lima hal itu saya kira.
Tadi berkarya mengatakan bahwa.
Jangan sampai PKS sendirian nih.
Oh, kami bersyukur dong, karena kami juga.
Nggak mau sendirian, kami ingin mengajak pihak yang lain.
Karena memang masyarakat.
Arus masyarakat menyampaikan aspirasi begitu.
Deras kepada kami.
Agar kami berada di luar pemerintahan.
Menjadi penyeimbang. Oke, Bang Vasco.
Kenapa memilih sikap alternatif atau
Apakah karena Pak Prabowo
Dan juga Gerindra saat ini ada di koalisi.
Sehingga tidak bisa sepenuhnya kemudian.
Seperti itu? Gini loh Mbak, memang kalau kata-kata.
Oposisi itu kan nggak ada memang di undang-undang.
Jadi yang terpenting itu adalah kita menciptakan.
Satu sistem demokrasi yang sehat seperti yang
Sudah kita tanda tangani tadi.
Demokrasi yang sehat itu seperti apa? Ada yang di dalam.
Pemerintahan, ada yang di luar pemerintahan.
Nah, kita menciptakan iklim itu menjadi.
Sehat dan bermartabat gitu loh.
Jadi betul-betul pada saat pemerintah menggunakan.
kekuasaannya dengan mengeluarkan
Kebijakan yang tidak pro rakyat, kritik.
Kita bersama-sama, kita sampaikan kepada.
Tidak sendirian, kami siap juga bersama-sama.
Dengan kalian. Oke, gitu. Pandangannya.
Sebetulnya pandangannya para petinggi berkarya seperti.
Mbak Titi, kemudian Mas Tommy terhadap.
Sikapnya Pak Prabowo dan.
Juga Gerindra yang merapat ke koalisi itu.
Seperti apa sih? Ya, itu kan pilihan ya.
Pilihan politik yang dilakukan oleh Pak Prabowo.
Ya sah-sah aja.
Kita nggak mau ikut coba ikut ikutan untuk dalam hal itu.
Nah, tapi kalau Partai Berkarya sendiri.
Kita masih dalam posisi yang.
Menciptakan demokrasi yang sehat tadi.
Jadi kita menciptakan suatu alternatif yang.
Yang kita konsolidasikan dengan.
Beberapa partai lain di luar pemerintahan ya.
Seperti contohnya PKS nanti kan.
Nanti mungkin kita akan juga ketemu dengan beberapa partai partai lain.
Oke, Mas Henry, bagaimana melihatnya?
Tadi dari jawaban-jawabannya Kang Pipin.
Kemudian jawabannya Bang Vasco.
Kalau diformulasikan seperti apa?
Makanya nak, kan tadi kan dari tadi.
Nana bicara tentang.
Prabowo terus gitu kan.
Prabowo biarin aja, udah susah lah itu.
Oposisi mau gimana? Dia udah jadi koalisi.
Makanya justru yang menarik sekarang.
Oposisinya. Dan saya sih terus terang menunggu.
Kita akan mengkritik kalau ada yang salah.
Kalau PKS udah lah ada.
Pak Pinpin, terus ada Bapak Tagar Nasional.
Itu kan Pak Mardani.
Itu kan udah sering keras juga.
Ada Pak Zazuli segala macam.
Baru Bang Vasco saya dengar balik kan.
Menarik kan kalau Tommy.
Soeharto tiba-tiba mengkritik pemerintah.
Nah, itu seru tuh, bro. Anda memprediksi beliau akan melakukan itu?
Berkaryanya aja, wah ini.
Surprise banget nih Bang Tommy mau datang.
Mas Tommy mau datang.
Tapi menurut saya beginilah.
Ini memang era demokrasi yang sehat banget.
Ada Berkarya, ada PKS.
Kemudian yang memilih di luar gitu. Sekecil apa pun mereka.
Tapi kalau mengkritik.
Nyamuk itu kan kalau didiemin ganggu juga lama-lama. Iya.
Tapi ini bukan nyamuk nih kelasnya.
Saya sih menunggu kiprah.
PKS dan Berkarya.
Mau ke mana ini arahnya?
Berkarya ini kan menurut saya.
Partai politik yang lagi mencari bentuk.
Datang ke Ijtima Ulama gitu ya.
Datang ke PKS.
Tapi nggak mentasbihkan diri sebagai.
Partai yang religius. Gitu.
Bentuknya mau seperti apa Nadiem Berkarya.
Ke PKS dalam apa? Jelas Bentuknya, Bang.
Nah, itu kan mirip tuh.
Jadi kampanye pilkada lagi nih. Enggak.
Tapi maksud saya adalah.
Ini sih bagus nih. Kalau saya sih nggak.
Nggak merasa kecewa.
Ada hal ini gitu.
Menurut saya ya ini.
Strategis buat dua belah pihak.
Gitu ya. Strategis juga.
Karena setidaknya masyarakat tahu gitu, oh ada oposisi.
Ini sekarang ada Berkarya.
Jadi nanti kalau kemudian ada Pak SBY lagi.
Kemudian ada PAN gitu ya, ya makin menarik juga.
Dan konstelasi demokrasinya kan menjadi sehat.
Dan jangan lupa Pak Jokowi.
Sekarang periode terakhir.
Kita lihat nanti di 3 tahun setengah pemerintahan.
Itu bisa sendiri-sendiri tuh nanti mereka.
Kalau mereka bergabung berdua antara PKS dan juga Berkarya.
Akan mengganggu atau hanya menjadi
Ya kerikil-kerikil kecil saja sebetulnya.
Bagi pemerintah. Minimal, minimal.
Kalau ada yang kecewa dengan.
Yang ada di koalisi. Bisa loncat mereka tahu.
Harus bergerak ke mana.
Oke, bisa loncat ke perahu mereka berdua ya.
Oke, Kang Pipin, closing statement.
Harapannya dengan pertemuan ini.
Dan kemudian PKS akan melanjutkan pertemuan.
Berikutnya pertemuan politik dengan.
Demokrat ini seperti apa?
Jadi pertama kami ingin.
Dalam berpolitik. Itu yang paling penting.
Jadi kami ingin masyarakat juga.
Bisa melihat bahwa pendidikan.
Politik yang paling penting adalah bahwa.
Kita boleh berbeda tetapi saling menghormati.
Satu dengan yang lainnya. Itu yang paling penting.
Jadi jangan sampai ada gesekan di tengah-tengah.
Masyarakat karena berbeda pendapat.
Kemudian di medsos.
Saling nyinyir, kemudian akhirnya.
Berpecah belah, saling bermusuhan.
Berbeda secara rasional.
Mengkritik fokus ke kebijakan.
Tidak melakukan penghinaan.
Penyerangan secara karakter.
Assassination kepada pihak tertentu.
Tetapi kita fokus kepada kebijakannya.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah.
Bahwa silaturahim kebangsaan.
Yang dibangun oleh PKS.
Dan yang lainnya adalah itikat baik.
Kita sebagai elit partai politik.
Untuk bersama sama bahwa.
Bangsa ini bukan milik satu dua orang.
Kita juga bisa turut membangun.
Rekonsiliasi dengan pihak lain.
Supaya bisa bekerja sama.
Baik di dalam maupun di luar pemerintahan.
Dan yang ketiga ini yang paling penting.
Saya kira ya, dan selalu.
Politik ini kan dilihat bahwa dramaturgi.
Bahwa yang di depan sama yang di belakang.
Kadang berbeda begitu. Padahal.
Ada toh misalnya seperti pertemuan hari ini.
Saya harus katakan dengan Nasdem.
Sebelumnya juga yang dibicarakan.
Dalam pertemuan 1 jam.
Dan yang di konferensi pers itu sama.
Jadi tidak ada perbedaan.
Jadi harus kami sampaikan itu.
Karena penilaiannya selalu berpikir bahwa.
Ini untuk ke depan, ke depan dan sebagainya.
Ada yang saat ini dihadapi.
Oleh masyarakat, yaitu mereka.
Beban semakin besar.
Daya beli masyarakat semakin.
Terpuruk, kemudian kenaikan.
Tarif BPJS yang saat ini dihadapi.
Oleh masyarakat, ada sekelompok masyarakat.
Yang saat ini merasa bahwa ada.
Ketidakadilan, kriminalisasi dan sebagainya.
Dan itu tentu butuh kanalisasi.
Dan PKS akan menyuarakan itu.
Artinya PKS berharap ada teman.
Untuk beroposisi, tapi kalaupun tidak ada teman.
Itu tidak ada masalah ya?
Saya kira kami yakin bahwa masyarakat bersama PKS.
Kalau Bang Vasco ini kan tadi seperti
Berkarya ini sedang mencari bentuknya. Nah, setelah ini apa?
Setelah tadi datang ke PKS.
Apakah ke depannya akan aktif?
Untuk bertemu dengan partai-partai.
Lainnya membantu PKS mencari.
Teman oposisi atau gimana?
Ya, sebentar gini Mbak Nana.
Parameter Bang Henry bilang mencari bentuk itu apa dulu?
Bentuk yang mana? Kalau bentuk Partai Berkarya.
Sudah jelas dari awal kita punya visi.
Dan misi yang jelas, kita punya manifesto politik yang jelas.
Nah, sekarang kan mungkin.
Menurut Bang Henry arah politiknya ke mana?
Apakah ke dalam koalisi pemerintahan ataupun.
ke luar pemerintahan mungkin kayak gitu kali ya bang
Tapi yang jelas kita saat ini kita bukan.
Di dalam koalisi pemerintah. Nah, kita.
Tidak masuk dalam koalisi pemerintah. Kita merajut.
Silaturahmi, silaturahmi bersama.
Yang pertama kita bertemu dengan PKS, mungkin.
Nanti ke depan kita akan bertemu dengan partai partai politik yang lain.
Siapa yang udah ditarget?
Nanti kita lihat. Yang jelas gini.
Nggak ada salahnya kita bertemu dengan beberapa.
Partai-partai politik yang lain.
Apalagi pertemuan itu demi merajut.
Kebersamaan. Politik jangan baper.
Gitu loh. Jadi betul-betul.
Kita menciptakan iklim demokrasi.
Yang betul-betul sehat.
Ada check and balance di situ, kita bisa.
Kritik di situ, kita semua bisa ciptakan.
Semua aspirasi rakyat kita.
Aja lah, kalau PKS ya.
Ini jalan sendiri kan dengan darah birunya tadi.
Kalau menurut saya. Tapi.
Berkarya ini perlu.
Dicontoh dalam demokrasi.
Nggak dapat kursi, gagal ke Senayan.
Tapi nggak mau masuk ke pemerintahan.
Yang kecil-kecil yang lain nggak lolos.
Itu kan semuanya rebutan kursi pemerintahan tuh.
Wamen wamen deh gitu kan.
Komisaris komisaris lah yang penting.
Ada masukan ini makanya.
Jangan-jangan memang kuat sekali nih.
Berkarya sebetulnya ya. Secara apa nih?
Secara kapital, secara modal.
Kapasitas, secara kader.
Karena memutuskan untuk jadi oposisi.
Menderita gitu ya. PKS oposisi.
Udah ningrat kan, maksudnya udah.
Masuk ke Senayan juga gitu.
Kadernya banyak. Menderita-menderita banget gitu.
Benar banget lah. Maksud saya.
Beberapa kadernya juga udah jadi kepala daerah.
Tapi dia berkarya.
Kecil. Tadi kan Nana bilang 100.

Ini memilih jadi oposisi.
Pendidikan politik seperti apa?
Yang ditunjukkan oleh Berkarya.
Oke, berarti itu baik dong sebetulnya.
Bicara tentang kedaulatan ekonomi.
Tetap punya harga diri dong.
Iya, makanya ini mau jadi seperti apa tadi?
Arah politiknya itu maksud saya ini adalah.
Cukup mengherankan ini. Hal seperti ini.
Bicara tentang kemandirian ekonomi.
Apa sih, dia punya kesempatan loh waktu itu.
Lama bener kan. Nah, ini makanya menarik kita.
Lihat apa sih jadinya.
Oposisi ini apakah hanya sekedar.
Menjadi pemerintahan satu hari saja.
Oke, kita tunggu saja bagaimana perkembangannya.
Karena ini episodenya masih panjang, apakah
Benar-benar akan berkoalisi menjadi.
Oposisi yang solid atau ya benar tadi yang dibilang.
Sama Bang Henry bahwa ini hanya bumbu-bumbu.
Pemberitaan politik pada hari-hari ini.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas kehadirannya.
Pada malam hari ini dan demikian.
Wawancara kami dan juga dialog kami tetap bersama.
Kami di Layar Demokrasi. Kami akan kembali.